Kembali ke tadi, kalau cara modal dengkul kemarin itu menang, memang ini imajinasi.
Politik tuh kan soal gila dan imajinasi.
Imajinasi gue tuh gue membayangkan gue langsung bikin program magang.
Gue langsung ngajakin teman-teman politisi lain yang muda, berani gila.
Nggak punya duit tapi punya semangat, punya otak.
Yuk gue ajarin caranya menang gitu kan. Udah bayangin kayak gitu.
Tapi kan itu tadi, gua Rian punya bayangan, imajinasi.
Dan Tuhan udah ngasih, udah Rian, kamu nggak di situ.
Dan gue oke, siap Tuhan.
Hidup tuh penuh misteri, jadi ya jalanin aja.
Dengan banyak kejadian di lapangan, faktanya tadi lo kampanye orang minta duit.
Terbesit nggak di pikiran lo untuk kayaknya memang gue harus ngeluarin amplop nih?
Wah, apa gue tanda kutip menjamin kemenangan gue dengan cara aneh?
Jadi gue ngobrol sama beberapa politisi gitu ya, ngobrol ini gimana sih, gimana sih gitu.
Di sebuah konten, ada juga kok teman bisa cari nanti sama Bang Novel Baswedan di YouTube channel dia.
Gue ngobrol sama dia, habis itu pas udah selesai.
Bang Novel Baswedan tuh ngasih gue.
Kunci kenapa dia tuh menjadi apa ya, orang yang ditakuti banget koruptor.
Kalau gue bilang Rian itu pengen transparan, nggak pengen korupsi.
Pengen betul-betul hubungan itu nggak transaksional.
Ya udah mau gimana daripada gue.
Pokoknya gue harus menang, terus gue melakukan itu ya.
Kalau gue mau nakal, setiap amplop yang gue sebar itu kan satu pembuktian gue.
Gue tuh nggak sanggup hati tuh kalau ada kayak tiba-tiba.
Mungkin karena gue dilatih di hukum UI bener-bener.
Hukum tuh ya bener, kalau nggak cuma macan ompong kali ya.
Undang-undang soal bagi-bagi uang ada.
Tapi kagak ditindak itu mungkin masalah lain ya.